Dari ibu kota, bagi warga bantaran Sungai Ciliwung, banjir merupakan ancaman yang biasa dihadapi.
Warga Rawajati, Jakarta Selatan misalnya, mereka telah hidup puluhan tahun di tepi Kali Ciliwung.
Pembersihan sungai yang dilakukan sejak 2014 sudah mulai berdampak.
Banjir menjadi cepat surut.
Nah, banjir tapi jadi ancaman bagi warga pinggiran Kali Ciliwung saat banjir kiriman dari Bogor, Puncak, Cianjur.
Jejak genangan air bisa setinggi lebih dari 2 meter.
Namun kini upaya revitalisasi bantaran Ciliwung ternyata membuat banjir lebih cepat surut.
Meski masih menjadi lokasi yang rawan banjir, warga bantaran kali mengaku masih enggan untuk mengungsi. Tidak tahan banjir setiap musim-musim tertentu, masih betah Pak tinggal di sini? Ya mau nggak mau lah, habis dari orang.
Saya juga tinggal di sini, mau diapain lagi, nggak bisa ke mana-mana udah. Kecuali ada penggusuran apa gimana gitu, bisa kita pindah.